Tidak apa, Cundomanik.
Lalu, setelah adanya peristiwa ini,
Apa langkah kita selanjutnya, Kanjeng Ratu?
Kirim utusan dari Keraton Segoro Kidul.
Untuk mencari Kilangan Wolu.
Tapi Kanjeng Ratu,
Bagaimana jika memang Ratu Gendeng Permoni
Yang ada di balik hilangnya Ki Lengen Wolu.
Kita tidak boleh asal tuduh Cunomanik.
Apalagi Ki Lengen Wolu adalah adiknya sendiri.
Aku tahu Ratu Gendeng Permoni sangat membenciku.
Untuk itu, kita hanya bisa menunggu.
Apa sudah ada kabar dari Ki Lengen Wolu?
belum ada kabar
Kanjeng Ratu.
Kalau begitu kita harus menanyakannya langsung.
Hua!
Kakang mencari Nyi Rondo Tarub.
Nirondo sudah meninggal, Kakang.
Nirondo sudah meninggal, Kakang.
Apa pasukan Majapahit yang sudah membunuhnya?
Tidak, Kakang. Tidak.
Nirondo meninggal karena sakit, Kakang.
Kamu tahu makamnya di mana?
Iya, saya tahu, Kakang.
Tolong, antarkan aku.
Maafkan aku.
Aku tidak bisa menemani.
Di saat-saat terakhirmu.
Mbok, sebentar lagi aku akan menikah.
Aku mohon doa restu darimu.
Mbok juga yang menyuruhku.
Untuk melupakan Nawang Wulan.
Tenanglah di atas sana.
Ambilkan aku pacul.
Aku ingin membersihkan kuburannya.
Hai anak muda.
Melihatnya, Tuan. Tidak pernah.
Melihatnya? Iya, Tuan.
Kamu pegang saja selembaran itu.
Barang siapa saja yang bisa menangkap Manggolo.
Atau nama lainnya Jaka Tarub buronan itu.
Dia akan mendapatkan hadiah.
Keping emas.
Kalau dia mati.
Dan 300 keping emas.
Kalau dia masih hidup.
Terima kasih atas waktunya.
Ratu Gendeng Permoni.
Ada keperluan apa?
Sehingga membawamu dari jauh datang ke istanaku.
Tidak, Tapak Musti. Kita datang bukan untuk berperang.
Sungguh bijak. Ratu yang sangat bijak. Atau kamu takut padaku, Nawangwulan?
Aku hanya ingin menanyakan satu hal, Ratu Gendeng Permoni.
Di mana penasihatku? Ki Lengen Wolu.
Terakhir ia minta izin kepadaku untuk menyelesaikan urusannya denganmu.
Dan sekarang ia menghilang tidak ada kabar.
Lalu apa maksudmu? Kamu menuduhku, Nawangwulan.
Tidak, Ratu Gendeng Permoni. Aku hanya ingin menanyakan hal itu.
Busuk kamu, Nawang.
Lihat di belakang.
Para lampor itu.
Bala tentara pasukan.
Jika kamu datang baik-baik ke tempatku.
Untuk apa membawa bala bantuan sebanyak ini?
Apa kamu hendak unjuk kekuatan padaku, Nawangwulan?
Sudah aku bilang, Ratu Gendeng Permoni.
Aku datang bukan untuk berperang. Jangan salah paham.
Masa bodoh, Nawang Wulan. Aku tidak sudi.
Aku tidak sudi menjawab pertanyaan darimu, Nawang Wulan.
Pertanyaan dari makhluk yang sok suci sepertimu.
Kurang ajar. Tunjukkan rasa hormatmu kepada ratuku.
Setelah adanya peristiwa ini, apa
Langkah kita selanjutnya, Kanjeng Ratu?
Dari Keraton Segoro Kidul.
Mencari Kila.
Wolu. Tapi Kanjeng Ratu,
Bagaimana jika memang Ratu Gendeng
Yang ada di balik hilangnya Ki Lengen Wolu. Kita tidak boleh asal.
Tuduh Shonomanik. Apalagi Ki Lengen Wolu adalah adiknya sendiri. Aku tahu Ratu Gendeng Permoni.
Sangat membenciku. Untuk itu kita hanya bisa menunggu.
Kebusukan akan tercium pada waktunya. Aku harus berbuat kasar.

sampai jumpa di video selanjutnya